Pesawat Susi Air yang membawa 5 penumpang terbakar di Bandara Paro, Distrik Paro, Kabupaten Nduga, Provinsi Papua Pegunungan.
Pesawat Susi Air yang berangkat dari Timika dan mendarat di lapangan terbang Paro dilaporkan terbakar pada Selasa pukul 10 waktu Indonesia Timur.
Pesawat Susi Air yang terbakar adalah jenis Pilatus Porter dengan nomor registrasi P4PKBVY.
Pesawat sempat terlihat sedang melintas di atas lapangan Bandara Paro pada Selasa pagi.
Kabid Humas Polda Papua mengatakan bahwa pihaknya akan menyelidiki penyebab kebakaran.
Dugaan sementara pesawat dibakar oleh kelompok bersenjata pimpinan Egianus Kogoya.
Hingga saat ini Polres Nduga dan pihak Susi Air masih melakukan rapat koordinasi mengingat lokasinya berada di daerah kelompok bersenjata.
Sementara Kepala SAR Timika yang menerima laporan menyatakan sampai Selasa siang,
Pemancar GPS pesawat masih memancarkan signal crash, namun sudah bergerak.
Baik kepolisian maupun tim SAR belum bisa memastikan kondisi pilot dan 5 penumpang pesawat.
Dan ini akan dilakukan investigasi terkait terbakarnya, apakah murni karena kecelakaan atau tidak menutup kemungkinan pesawat tersebut.
Ditahan oleh KKB Nduga pimpinan Egianus Kogoya.
Kami mendalami dengan beberapa potensi SAR ya di TNI juga, kemungkinan pesawat dengan sengaja dibakar.
Tapi kalau sudah dipastikan pesawatnya ada dan penumpangnya yang kemungkinan masih di bandara tersebut.
Nah, ini kita masih dalam pendalaman.